Politisasi agama atau penggunaan politik identitas diprediksi masih akan terus dipakai di pemilu mendatang.
Menurut Setara Institute, dipilihnya Ketua Majelis Ulama Indonesia yang juga Rais Am Nahdlatul Ulama sebagai calon wakil presiden tidak menjamin berhentinya serangan isu agama kepada Jokowi.
Wakil Ketua Setara Institute Bonar Tigor Naipospos mengatakan isu agama masih merupakan senjata ampuh dalam mematikan langkah politik lawan sekaligus meraih dukungan di sisi lain untuk meredam isu agama. Dan masih belum jelas apa solusinya. Karena tidak mungkin juga mereka akan 100 orang tinggal di rumah.
Pemerintahan Jokowi dinilai akan mengambil langkah aman dalam kasus-kasus pelanggaran kebebasan beragama dan berkeyakinan. Artinya tidak akan ada terobosan dalam melindungi kaum minoritas.
Kita. Jaminan bahwa isu agama tidak akan dimainkan. Karena serangannya bukan lagi nanti kepada Pak Ma'ruf Amin, tapi serangan itu kepada pribadi Jokowi.
Lihat saja misalnya kemarin itu kan wakil presidennya adalah Pak Jusuf Kalla. Pak Jusuf Kalla itu bagaimanapun juga adalah ketua Dewan Masjid.
Seorang yang aktivis HMI sejak lama, bahkan Pak Jusuf Kalla itu pernah tahu Anda adalah pembina KSPI di Sulawesi Selatan, KPSI.
Di KPSI itu adalah kelompok penegak secara Islam Indonesia dulu pada pasca reformasi. Tetapi tetap saja serangan tetap muncul kepada Jokowi dengan isu agama.
Sebelumnya bakal calon wakil presiden Kiai Haji Maruf Amin menyindir kubu koalisi Prabowo Subianto.
Soal rekomendasi Ijtima Ulama GNPF di
Sela-sela perbincangan saat berkunjung ke kantor DPP P3 Jumat 10 Agustus yang lalu. Dalam keterangannya,
Kiai Ma'ruf menyindir ada kelompok yang selalu menyebut sebagai pihak yang menghargai ulama.
Tapi kelompok tersebut tidak mengakomodasi rekomendasi Ijtima Ulama.
Sementara Kiai Ma'ruf membandingkan dengan sosok Jokowi yang dianggapnya menghargai para ulama.
Dan saya anggap Pak Jokowi betul-betul.
Dia itu menghargai ulama.
Penunjukan saya anggap itu penghargaan pada ulama.
Ngomongnya menghargai ulama, menghargai ulama.
Tapi usul ijtima ulamanya enggak didengerin gitu.
Malah wakilnya bukan ulama.
Sementara itu pernyataan Ma'ruf langsung ditanggapi keras oleh kubu oposisi.
Dua politikus Partai Demokrat, Rahlan Nasidik dan Ferdinand Hutahaean juga bereaksi.
Rahlan menuding pihak istana mulai memakai politik agama.
Sementara itu, Ferdinand Hutahaean menilai Jokowi sudah membawa politik identitas.
Ke ranah Pilpres dengan memilih Ma'ruf Amin sebagai calon wakil presiden.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang